Ibu yang punya kampus tempat Amira kerja. Dan kan ibu yang bilang sendiri kalau kita bukan orang kaya.
Kita. Nah, di depan ada.
Kerjaan masa aku tolak sih, Bu? Nggak apa-apa ya, Bu. Ibu nggak apa-apa kan, Bu, kalau Amira tinggal? Cuma 2 hari ya. Cuma 2 hari. Terima kasih ya, Bu. Amira siap-siapin baju dulu.
Mas Wisnu ke mana aja? Seharian kok nggak kelihatan?
Kenapa, Mas? Memangnya ada kejadian penting?
Oh enggak, mana mungkin ada kejadian penting.
Kan seharian ini aku nggak ke mana-mana. Aku di sekitar sini aja kok.
Badanku lengket-lengket. Aku pingin mandi. Boleh aku pinjam handuk?
Ya boleh, sebentar ya Mas, saya ambilkan.
Karena Om takut ibu ngira Om lupa siapa putri dari pembunuh ayah sebenarnya.
Kamu turuti saja apa yang saya bicarakan tadi.
Om nggak perlu takut, Om.
Bukan karena saya takut.
Tapi demi ayah saya.
Karena di mata ayah,
Om tetap sahabat terbaik ayah.
Saya permisi, Om.
Den Rizky kok datang duluan ke sini?
Karena aku akan bawa bapak ini.
Dan besok pagi.
Mama datang sama rekan bisnisnya.
Kalau gitu saya siapkan kamar.
Buat Den Rizky dulu ya.
Bu Leni, apa kabar?
Perkenalkan, ini keluarga saya.
Istri pertama saya, Malena.
Istri kedua saya ini, Aini.
Dan kedua putri saya, Mesya dan Zahira.
Tante apa kabar?
Pasti Rizky sering banget kan cerita tentang aku ke Tante?
Rizky pernah kok cerita tentang kamu.
Itu putra saya Rizky.
Pak Prabu, perkenalkan ini putra saya Rizky.
Prabu Wijaya.
Ini kedua istrinya dan ini kedua putrinya.
Mama rasa kalian sudah saling kenal kan?
Ki, aku seneng banget deh bisa liburan bareng sama kamu.
Sebentar aku salaman dulu sama.
Halo, ketemu lagi ya.
Moga-moga kali ini kamu gak usah marah-marah lah.
Aku marah-marah, pasti ada alasannya.
Rizky, jangan nggak sopan kayak begitu dong.
Atas perkataan anak saya ya, Bu.
Enggak apa-apa, Bu.
Gak masalah, ini cuma masalah kecil doang.
Ayo, saya antar untuk melihat-lihat suasana di sini.
Atau mungkin kalau ada yang ingin beristirahat.
Lo ngapain sih di sini?
Mama nyuruh dia kerja di sini.
Saya nggak nyangka bisa ketemu kamu di sini.
Sepertinya semua orang kenal dengan Amira.
Kemarin kebetulan penjaga kuda saya mendadak pulang kampung.
Jadi saya minta dia untuk menggantikan.
Selamat siang semuanya.
Kalau malah ribut sama anak brengsek ini.
Nanti saya malah.
Harus jelaskan panjang lebar masalahnya ke Bu Leni.
Maaf, Pak Prabu ada masalah dengan Amira?
Tidak ada apa-apa, Bu.
Saya cuma teringat kalau.
Dia pernah ada masalah dengan putri saya.
Mungkin lebih baik kita langsung masuk saja, Bu.
Nggak tahu kenapa tiba-tiba saya ada.
Ini sudah waktunya makan siang.
Saya telepon orang belakang untuk mempersiapkan segala sesuatunya ya.

Aku bisa menahan.
Keributan.
oke baik baik baik
Tante bantu ya.
Kalau baunya sama-sama itu akan lebih ringan jadinya.